Udah sampai anakku berkorban semua.
Segala macam udah kujual semua apa aku.
Jadi ada.
Kasus dugaan pemerkosaan ibu muda oleh empat pria rekan suaminya.
Di Riau dihentikan penyidik Ditreskrimum Polda Riau.
Berdasarkan hasil penyelidikan,
Polisi menemukan banyak kejanggalan terhadap kasus tersebut.
Salah satunya, ketidaksesuaian tempat kejadian peristiwa.
Hingga lemahnya keterangan saksi-saksi.
Polisi pun menangguhkan penahanan satu terduga pelaku inisial DK.
Yang sebelumnya ditahan atas tuduhan pemerkosaan.
Kepolisian selanjutnya akan menyelidiki unsur pidana.
Dugaan laporan palsu yang dilakukan pelapor dan suaminya.
Yang dinilai merugikan banyak orang.
Akhirnya dia mengakui bahwa apa yang dilaporkannya tersebut.
Ternyata tidak benar.
Sementara di hadapan wartawan pada Selasa kemarin,
Pelapor mengaku kasus perkosaan tidak pernah terjadi.
Korban mengaku dipaksa suaminya berbohong karena diancam akan dibunuh.
Kasus tersebut sengaja direkayasa suaminya untuk melampiaskan sakit hati.
Terhadap empat terduga pelaku yang tak lain temannya sendiri.
Dia, saya mau dibunuh sama anak saya.
Suami pelapor yang hadir dalam jumpa pers terkejut mendengar pengakuan istrinya.
Ia tak menduga istrinya membuat pengakuan berbeda yang justru menyerangnya.
Suami terlapor pun menuding istrinya telah diintimidasi oleh pihak terduga pelaku.
Apa nggak terkejut? Saya nggak tahu apa-apa. Abang grebek Perjuangan segala macam.

Aku memperjuangkan ini semua loh. Mau istirahat.
Anak saya udah jelas meninggal.
Saya ingin tahu kayak mana cerita.
Kasus dugaan perkosaan dilakukan empat pria terhadap ibu rumah tangga di Desa Mahato, Rokan Hulu, Riau itu.
Sempat menyita perhatian publik sejak 3 pekan terakhir.
Selain menyelidiki, kepolisian bahkan harus membongkar kubur bayi terlapor.
Yang diduga meninggal akibat kekerasan untuk diotopsi.
Namun setelah penyelidikan mendalam, polisi menyimpulkan kasus perkosaan.
Maupun kekerasan terhadap bayi yang sudah meninggal tidak terbukti.
Riano Fitra, Pekanbaru, Riau.